Ada banyak kuliner khas Nusantara yang dimasak menggunakan arang.
Selain menjaga tradisi nenek moyang, memasak menggunakan arang masih dipertahankan karena dipercaya bisa menambah aroma dan rasa pada masakan.
Seperti kuliner legendaris khas Solo yang akan saya coba kali ini.
Tengkleng adalah kuliner seperti gulai tapi memiliki kuah yang lebih encer.
Bahan dasarnya adalah tulang kambing muda dengan sedikit daging.
Daging yang masih menempel.
Di warung Pak Manto, tengkleng disajikan berbeda dengan bumbu rica-rica.
Tulangan kambing muda yang sudah direbus dua kali dengan 11 bahan rempah ini lalu dimasak di atas tungku arang.
Kemudian ditambah potongan tomat, kol, dan dibumbui cabai, bawang, serta kecap manis.
Warung ini buka sejak pagi hingga sore hari dan masih mempertahankan cara masak tradisional menggunakan arang.
Tapi ada yang unik nih.
Setelah tengklengnya matang, sang koki akan membuang wajan bekas memasak ketong yang ada di depannya.
Apa ya alasannya?
Itu awal mulanya kan nggak ada, kalau di samping apa di itu kan nggak ada tempatnya.
Jadi yang agak luasan di depan.
Jadi dilemparin ke depan gitu aja sih dulunya.
Belum pernah coba sih Mas kalau enggak ini selain areng.
dari awal memang udah
Dari awal memang udah.
Jadi untuk menjaga kualitas dan cita rasanya gitu.
Sepiring penuh tengkleng kambing rica-rica ini Anda bisa nikmati dengan harga Rp65.000.
Sajian lainnya yang juga menjadi favorit adalah sate buntel yang juga dibanderol Rp65.000 per porsi.
Oh, beda banget.
Kalau pakai arang tuh dia kan kayak ada wangi-wangi asapnya gitu kan.
Kalau misalnya pakai kompor beda sih.
baru aja pakai aja

Selatan. Kali ini.

Kalimantan Barat, yaitu kue.
tapi kita pakai arang
Api yang.
Juga dimasak menggunakan arang. Sekilas.

Masak di atas tungku arang, kue tiaw lalu dibungkus dengan daun simpur.
Kwetiau yang telah dibungkus ini kemudian dipanggang kembali langsung di atas arang yang membara.
Nah, kalau orang zaman dulu itu kebanyakannya bungkusnya pakai ini.
Jarang pakai kertas nasi atau styrofoam.
Dulu semua bungkusnya pakai daun begini.
Sebelum dinikmati, kue tiaw yang sudah matang didiamkan selama 3 menit agar rasa dan aromanya lebih maksimal.
Sebungkus kue tiaw sapi plus telur ceplok di kedai Arang Simpur ini dihargai Rp45.000.
Rasanya unik ya, mungkin karena penyajiannya digoreng dulu, terus dibungkus sama daun simpur, baru dibakar lagi.
Jadi kalau kita sebelum makan mungkin nggak langsung buka.
Jadi begitu mau makan kita buka, terus aromanya itu keluar.
Makanan yang dimasak menggunakan arang dinilai lebih enak karena adanya komponen.
Saat guaiacol ini dipanaskan di suhu tertentu dan bertemu lemak atau komponen lain pada bahan makanan, inilah yang membuat aroma masakan lebih wangi.
Tak hanya di Indonesia, teknik masak menggunakan arang juga digunakan di belahan dunia lain.
Pasti ada pengaruh ke cita rasa masakan.
Masakan seperti mie jawam atau nasi goreng.
Atau kita di Western juga ada sekarang masak dengan smoke.
Teknik smoke itu kita juga pakai arang dan kayu.
Wangi arangnya itu lebih gimana ya, lebih smoky.
Namun, memasak menggunakan arang memiliki biaya produksi yang lebih tinggi.
Itu sebabnya masakan yang menggunakan arang biasanya lebih mahal daripada yang dimasak menggunakan kompor gas biasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.